Minum kopi sepertinya sudah menjadi kegiatan banyak orang.
Tidak hanya untuk menghilangkan rasa kantuk.
Kini minum kopi juga sudah menjadi bagian dari gaya hidup.
Apalagi kedai kopi marak bermunculan untuk memenuhi kebutuhan gaya hidup masyarakat.
Bagaimana pasar kopi di Indonesia?
Berikut kami hadirkan liputannya untuk Anda.